Pilot pesawat Susi Air Philip Mehrtens yang diduga disandra kelompok kriminal bersenjata Nduga Papua belum diketahui nasibnya.
Dan untuk mengetahui perkembangan pencarian terhadap pilot berkebangsaan Selandia Baru itu,
Sudah bergabung bersama kami Kabid Humas Polda Papua Kombes Pol Ignatius Beni.
Pak Beni, selamat malam.
Ya, selamat malam.
Terima kasih Bapak atas waktu Anda malam hari ini.
Pak Beni, kami ingin mengonfirmasi informasi yang beredar.
Jadi sebenarnya apakah pilot ini memang dibawa oleh kelompok bersenjata atau memang melarikan diri?
Baik, bisa saya jelaskan bahwa hingga saat ini kami belum bisa menjelaskan atau menyampaikan.
Bahwa status ya dari pilot tersebut adalah dalam kondisi di sana.
Atau sedang yang lainnya ya.
Apakah melarikan diri atau berada di salah satu rumah warga.
Nah, karena kami masih mengumpulkan bukti-bukti yang mendukung kondisi dari pilot tersebut.
Artinya yang bisa memberikan fakta adalah penumpang dari pesawat Susi Air tersebut.
Yaitu dua penumpang pria dewasa dan dua penumpang perempuan dewasa.
Nah, ini yang sedang dilakukan upaya untuk pendalaman.
Saat ini Satgas Damai Cartenz yang berada di Timika bersama-sama dengan tim dari TNI dan Polri.
Sedang melaksanakan konsolidasi untuk menyiapkan SIM.
Mengungkap keberadaan dari pilot kebangsaan New Zealand tersebut.
Ya, Pak Beni, kalau misalnya dari informasi seluruh penumpang ini kan sekarang sudah berhasil dievakuasi.
Apakah sudah ada keterangan yang bisa didapatkan polisi dari penumpang ini?
Jadi yang dievakuasi adalah 15 pekerja.
Pembangunan puskesmas yang ada di Distrik Taro.
Oh baik, berarti penumpangnya juga belum dievakuasi ya, Pak Beni?
Kami sekalian mengonfirmasi.
Jadi penumpang itu merupakan warga masyarakat ya dari Distrik Paro.
Kembali dari Timika menuju ke Distrik Parung.
Memang ada program pemerintah untuk penerbangan bersubsidi.
Itu yang mereka gunakan.
Nah, ini yang akan didalami untuk bisa mendapatkan informasi.
Di mana keberadaan dari penumpang.
Pesawat Susi Air tersebut untuk kita bisa minta keterangan untuk menjelaskan atau menggambarkan.
Bagaimana kondisi dari pilot.
Oke, Pak Beni, saya konfirmasi lagi.
Penumpang apakah sudah berhasil dievakuasi atau berada di tempat yang aman?
Atau belum, Pak Beni?
Ini yang kami belum dapatkan informasi.
Belum mendapatkan informasi, oke.
Karena jaringan komunikasi yang masih minim di Distrik Paro.
Sehingga menyulitkan kami untuk mendapatkan informasi.
Pak Beni, apakah betul bahwa baik penumpang dan juga pilot itu bergerak menjauhi pesawat?
Dan menuju ke arah hutan.
Saya belum bisa memberikan penjelasan detail terkait dengan hal tersebut.

Saat ini Satgas Damai Cartenz bersama.
Dengan tim dari TNI Polri.
Sedang konsolidasi untuk menyiapkan CB.
untuk menjelaskan hal tersebut
Pencarian dan penyelamatan terhadap pilot.
Sejauh ini bagaimana koordinasi dengan pihak keluarga?
Ataupun Kedutaan Besar Selandia Baru berkaitan dengan
Ada salah satu warga mereka yang.
Saat ini masih belum diketahui kondisinya dan posisinya juga.
Untuk koordinasi itu dilakukan oleh.
Tadi sudah disampaikan oleh Bapak Kapolri.
Koordinasi dilakukan oleh Mabes Polri.
Dan kami di sini fokus pada upaya pencarian dan penyelamatan pilot tersebut.
Pak Beni, ada berapa orang, berapa tim diturunkan untuk pencarian ini, Pak Beni?
Dari Polda Papua.
Ya.
untuk jumlahnya saya tidak bisa menyebutkan detail
Untuk jumlahnya saya

Namun tim yang diturunkan, tim gabungan, baik itu dari Satgas Damai Karten.
Itu saya sampaikan ini juga TNI Polri.
Juga dari Kodam.
Dan Polres Nduga sendiri.
Dan dari Polda, demikian.
Pak Benny, bisa diberikan gambaran kepada kami di sini.
Seperti apa sebenarnya kondisi wilayah di
Paro di dekat.
Tempat pesawat terbakar ini.
Ya, memang Distrik Paru merupakan salah satu distrik di Kabupaten Nduga.
Yang memiliki karakter daerah pegunungan.
Sorry, bukan karakter ya.
Lapangan terbangnya juga masih belum, hanya untuk penerbangan pesawat kecil.
Dan juga wilayahnya masih dikelilingi oleh hutan lebat. Demikian.
Pak Beni, terima kasih sekali lagi atas beberapa informasi yang memang bisa Anda sampaikan.
Dan memang beberapa yang memang belum bisa disampaikan karena sifatnya confidential.
Pak Benny, terima kasih sudah bergabung malam hari ini.
Semoga segera ada titik terang berkaitan dengan posisi dan juga kondisi para korban saat ini.
Baik, terima kasih. Selamat malam.